Jangan membebani Kian Santang dengan rasa bersalah karena telah.

Aku akan mencari keberadaan dana suci itu. Aku akan menyempurnakan.

Kalau tidak dimantraan teh usaha Gusti Prabu Siliwangi membebaskan Sukma Gusti Ratu sia-sia. Takutnya Sukma Gusti Ratu teh tidak bisa masuk lagi, Aki. Oh gitu. Iya. Tapi
Naon? Kok mantranya seperti lagu anak-anak? Nyai teh ngomong gitu. Kan Iroh nu baca.